Lagi ada masalah ya, Mas?
Lihat. Tapi bisa aja udah kamu tukar sebelum aku ambil hasil tes itu. La, ini bukan.
Pertama kali kamu nipu aku. Udah berkali-kali.
Saya itu bukan ayah kamu ya.
Jangan pernah panggil saya ayah.
Enggak, kamu gak nakal, sayang.
Lara tuh nggak salah apa-apa.
Lihat nih perbuatan kamu.
Kenapa sih kamu tega banget jadi orang? Hah?
Terus perbuatan kamu ke aku, kamu bilang apa?
Kamu yang selama ini telah menipu aku.
Enggak, kamu yang diem.
Aku nggak perlu dengar omongan kamu lagi lah.
Udah cukup, udah cukup kamu.
Ya udah, pergi aja kamu.
Ya, memang aku akan.
Ya udah pergi aja.
Kamu.
hei diam diam
Ayah marah sama Lara karena Lara nakal kan, Bu?
Ayah benci sama Lara.
Udah, enggak.
Kamu gak salah kok, sayang.
Ayah nggak benci sama kamu.
Ayah tuh lagi marah sama ibu.
Ibu yang nakal ya.
Kamu jangan nangis lagi ya.
Ya, jangan sedih lagi.
Di penjara, mungkin kita bisa minta pengacara untuk keringanan.
Hukuman. Tunggu dulu. Kalian membahas Ibu Wiwit lagi. Iya, Ma. Habis kita kasih.
Ibu itu nggak bersalah, tapi dia udah bertahun-tahun di penjara, Ma.
Polisi nggak mungkin sebodoh itu, Dewi.
Kalau menurut Mama sebaiknya kalian gak usah ikut campur deh.
Kita sekeluarga baru saja mengalami sesuatu yang sangat tidak menyenangkan.
Kalau menurut Mama sebaiknya kalian menikmati saja kebersamaan kalian lagi.
Nanti kalian bisa keseret-seret.
Dengerin kata ibu lu tuh.
Andre, makanya ya, kalian itu jangan bergaul sama narapidana.
Nggak benar tuh orangnya.
Apalagi kalau di penjara udah bertahun-tahun.
Pasti karena membunuh tuh.
Betul nggak, Bu Tanti?
Punya sopan santun ya.
Selonong masuk aja.
Seharusnya kamu yang dipenjara.

Bu Wiwit itu pernah.

dewi aja yang satu siapa tuh
Dewi aja yang satu set.
Nggak tahu.
Kalau orang di penjaranya bertahun-tahun kan biasanya membunuh.
Ah, gue baru inget nih.
Kalau menurut Mama, sebaiknya kalian nggak usah ikut campur.
Ini kan diskotik, Mai.
Sekarang Maya kerja di sini, Mas.
Kamu kerja di sini?
Mas Satria ngapain malam-malam keluar, tumben?
Lagi ada masalah ya, Mas?
Sebenarnya aku habis bertengkar hebat sama Lila.
Makanya aku sengaja keluar malam-malam.
Aku pengen dinginin otak aku aja, Mai.
Namanya juga rumah tangga.
Pasti ada kan ribut-ribut kecil.
Mas Satria coba aja anggap semua ini cobaan hidup dan proses pendewasaan diri, Mas.
Mas Satria harusnya selesai ini baik-baik.
Ya memang seharusnya seperti itu, Mai.
Kamu selalu menjadi orang yang mendinginkan hati aku, Mai.
Kamu ingat nggak?
Dulu waktu aku tahu kalau aku ini bukan cucu kandungnya nenek.
Kamu juga yang nenangin aku.
Mas Satria masih ingat?
Mana mungkin aku bisa lupa, Mai.
Tatapan Mas Satria yang seperti ini selalu aja bikin aku luluh dan gak berdaya.
Padahal setelah sekian lama, aku pikir perasaanku sama Mas Satria udah hilang.
Nanti kalau ayah Lara.
Satria ke mana, Non?
Habis berantem lagi ya?
Tadi kita berantem hebat.
Ya kalau Satria marah sama aku,
Aku masih gak apa-apa.
Tapi Lara juga dibawa-bawa.
Lara juga dibentak-bentak.
Saya nggak bermaksud membuat Nonlila.
Sama Satria berantem.
Saya cuma mau niat menghibur doang tadi, Non.
Cuma yang lebih keterlaluannya lagi.
Satria nuduh aku.
Kalau Lara bukan anak aku sama dia.
Tapi anak aku sama kamu.